Sementara sidang perdana pra-peradilan Taat Pribadi Selasa pagi diwarnai dengan aksi walkout.
Kuasa hukum Taat Pribadi mempertanyakan keabsahan surat pencabutan kuasa hukum oleh Taat Pribadi yang dinilai janggal.
Awal sidang, pihak termohon Polda Jawa Timur menyerahkan surat pencabutan kuasa hukum Taat Pribadi.
Yang ditandatangani oleh Taat Pribadi sendiri di atas materai.
Dalam surat tersebut tertera pencabutan hak kuasa 12 pengacara dari 21 pengacara dari Arsjad Arsyad Law Firm.
Hakim Tunggal Sigit Sutriyono pun mempersilahkan 12 orang yang dicabut kuasanya meninggalkan ruang sidang.
Sebagaimana yang tadi terjadi di persidangan, kami ya kan, mewakili kuasa yang lainnya.
Ada beberapa untuk tidak bisa ikut di persidangan dikarenakan adanya pencabutan surat kuasa.
Yang kami nilai ini tidak benar ini. Ini sangat janggal bagi kami.
Dari mulai penyidikan, kami tidak diberikan akses untuk menemui daripada Dimas Kanjeng.
Sidang pun kembali dilanjutkan dengan agenda pembacaan alasan pemohon dan jawaban termohon.
Namun saat pembacaan jawaban termohon, kuasa hukum Taat Pribadi yang tersisa mengajukan skorsing hingga 3 kali.
Dengan alasan keabsahan surat pencabutan kuasa pemohon.
Yang justru dibawa ke persidangan oleh termohon.

Ini kan ada konsekuensi hukumnya. Dia mengajukan bukti di depan persidangan tidak benar, kan begitu.
Tetap aja berjalan sambil saudara buktikan ini. Sidang tetap berjalan.
Karena tidak dipenuhi hakim, Ibnu Setio, kuasa hukum Taat Pribadi.
mau meninggalkan ruang sidang

mau sidang mau melanjutkan persidangan ini cuma ini saudara mau wapat begitu
sebetulnya wapat itu tidak ada ya di pengadilan itu tidak ada
Mau melanjutkan persidangan ini, cuma untuk hari ini saudara mau walk out begitu? Iya. Sebetulnya walk out itu tidak ada ya, di pengadilan itu nggak ada. Tapi kalau saudara meninggalkan sidang, silakan itu hak saudara ya.
Sidang pun tetap dilanjutkan sesuai agenda hingga selesai pukul 11 siang.
Tanpa kehadiran sama sekali dari pihak pemohon.
Pihak termohon pun langsung memberikan jawaban.
Dan membacakan kepatutan hukumnya, di antaranya sudah dipenuhinya dua alat bukti yang cukup.
Sidang pun dilanjutkan Rabu pagi dengan agenda pembuktian dari kedua belah pihak.